Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebuah bus penumpang rute Bengkulu Palembang.
Mengalami kecelakaan di Liku Lematang.
Desa Perahu Dipo di Kecamatan.
Dempo Selatan, Kota Pagaralam.
Lima orang meninggal dunia dan bus.
Masih menjalani proses evakuasi.
Bus penumpang Sriwijaya dilaporkan.
Masuk ke dalam jurang di wilayah.
Jurang Liku Lematang, Kecamatan.
Dempo Selatan, Kota Pagar Alam.
Informasi yang kami terima, bus bermuatan 30.

Perjalanan dari Bengkulu menuju Palembang.
dua puluh lima orang dilaporkan meninggal dunia
Dan 13 orang lainnya dinyatakan selamat.
Hingga kini petugas masih
Melakukan evakuasi bus yang
Dilaporkan masuk ke dalam jurang.
Sedalam 150 meter.
Dan jatuh ke dasar.
Aliran Sungai Lematang.
Belum diketahui penyebab kecelakaan dan kami
Masih menunggu perkembangan terbaru.
Dari kecelakaan bus Sriwijaya ini.
Dan kita sudah tersambung melalui sambungan.
Telepon bersama Kapolres Pagar Alam.
Baik, selamat siang Pak Doli. Boleh
Dijelaskan saat ini Pak Doli.
Lokasi pastinya berada di mana dan
Kronologi kecelakaan bus ini.
Seperti apa, Pak?
Ya, saat ini saya berada di Rumah Sakit.
Dan juga di pusaran.
Dari jenazah yang kami terima.
Dari TKP, Pak. Barusan juga tadi.
Saya juga tidak usah dari.
TKP, kemudian juga yang.
Barangkali juga saya juga yang datang ke sana.
Bersama anggota dan beberapa warga.
Waktu diterimanya laporan.
Baik, lalu Bapak
Berdasarkan informasi dan juga
Update terakhir bisa dikonfirmasi.
Jumlah korban yang meninggal dunia.
Ataupun korban yang luka, Pak?
Yang terakhir ambulan yang datang.
Ini yang korban yang jenazah.
Yang ke-25 ini.
Oke, baik, Pak Doli.
Pak Doli, mungkin bisa Anda jelaskan.
Kronologi kejadian kecelakaan bus ini.
Seperti apa, Pak? Karena
Dari semalam kami juga memantau.
Berita-berita online belum ada.
Seperti apa kronologi kejadian ini?
Baik, jadi begini Mbak, jadi untuk
Diketahui lokasi yang ada saat ini memang.
Tempat yang sepi, Mbak.
Tempat sepi, jalanan sepi, dan tidak ada penduduknya.
Tidak ada yang melihat langsung.
Kejadian tersebut. Ini yang kendala.
Utama kami dalam melakukan.
Kegiatan penyelidikan terhadap.
Kemudian juga yang penyebab yang lainnya.
Yang membuat kesulitan yaitu dari korban-korban.
Yang sudah kami amankan.
Itu saat ini sedang ya dalam.
Kondisi shock dan juga dalam butuh.
Perawatan yang cukup. Jadi itu sementara.
Kami untuk tunda dulu untuk kami.
Kepada korban-korban yang masih hidup.
Oke. Itu, Mbak, kondisinya, Mbak. Baik, berarti.
Memang seperti yang tadi Bapak jelaskan, pada
Pada waktu kejadian.
Tidak ada saksi mata sama sekali.
Di sekitar kecelakaan tersebut? Tidak ada. Tidak ada.
Atau update terakhir gini, apakah sudah diketahui
Dugaan penyebab kecelakaan bus ini?
Untuk dugaan masih kita terus.
Dalami, Mbak ya, baru TPTKP yang kami.
Lakukan. Yang jelas tadi.
Kami lihat ada bekas.
Sebelum itu bus.
Menabrak daripada pembatas.
Antara jalan dengan jurang.
Itu yang kami bisa temukan.
Oke, Pak, tadi diinformasikan.
Bahwa kedalaman jurang ini.
Sekitar 150 meter, Pak.
Proses evakuasinya seperti apa, Pak?
Sampai saat ini?
Baik, jadi saya menjelaskan di sini dari menurut
Penuturan dari masyarakat sekitar yang.
Ada beberapa dekat dengan.
TKP ini sekitar cukup.
Dalam, Mbak, 150 meter benar.
Kondisi cukup terjal.
Sangat terjal, Mbak, malah kalau saya katakan.
Karena kalau yang dari tempat terjunnya.
Bus ke lokasi yang di.
Sungai Lematang itu cukup.
Hampir 90 derajat ininya, Mbak.
Jalannya elevasinya itu.
Lalu Pak, apakah
Sudah ada alat berat yang telah dikerahkan.
Untuk melakukan proses evakuasi ini?
Untuk alat berat.
Karena ini membutuhkan.
Sementara kami hanya membutuhkan.
Untuk peralatan-peralatan untuk memotong, tapi sudah.
Sudah ada. Jadi untuk alat berat.
Sementara kami sudah standby kan kalau memang dibutuhkan.
Untuk penarikan daripada mobil itu.
Dan itu kita pastikan korban itu.
Tidak ada lagi di dalam.
Dan sudah tidak ada lagi yang.
Korban ditemukan, nanti.
Kita akan lakukan dan koordinasikan dengan.
Pemilik kendaraan bus PO Sriwijaya.
Apakah perlu ditarik atau tidak.
Nanti kita lakukan nanti. Oke.
Pak Doli, informasinya bahwa lokasi ini
Cukup jauh ya Pak dari Palembang sendiri.
Ataupun dari Bengkulu sendiri akhirnya.
Lumayan membuat Basarnas.
Ini telat sampai ke lokasi.
Proses evakuasi dilakukan begitu, Pak?
Ya, yang ada saat ini yang.
Basarnas yang ada di Kota Pagaralam itu hanya
8 personil, Mbak, jadi cukup kurang.
Jadi kami juga tadi saya minta tolong.
Juga untuk rekan-rekan Basarnas yang dari Lahat.
Kemudian dari Empat Lawang.
Yang kami minta tolong yang dari kota-kota.
Sekitar. Alhamdulillah sekarang sudah.
Banyak lumayan banyak lah, termasuk dari.
Pol PP, Dinas Perhubungan.
Itu sudah kita terjunkan sudah.
Saya koordinasikan pada awal-awal pada saat.
Saya di TKP.
Lalu Bapak, berapa jumlah penumpang yang ada
Di bus saat itu.
Jumlah penumpang, Mbak, ini.
Masih perlu kami dalami lagi dari.
Beberapa saksi karena masih.
Pada beristirahat dan masih shock.
Jadi kalau yang awal kami dapat terima.
Dari PO Sriwijaya.
Di Bengkulu.
Itu 27 penumpang yang naik.
Tapi ada beberapa di antaranya.
Ada yang naik di ketika.
Ya, bus lewat di suatu daerah, daerah Empat Lawang.
Palawang, kemudian Pagar Alam.
Banyak bus menaikkan penumpang.
Dari daerah tersebut.
Jadi manifestnya belum pasti karena
Ada penambahan jumlah penumpang di tengah jalan begitu ya Pak?
Ya? Iya, Saifullah Kernet.
Juga nggak belum bisa kita tanyakan ini karena.
Memang sedang dalam masa perawatan.
Jadi kami masih menunggu dulu.
Oke, baik. Bapak, proses
Evakuasi sampai saat ini masih berjalan, Pak? Masih berlanjut.
Masih berjalan, Mbak.
Jadi kami terus melakukan.
Proses evakuasi bersama.
Tim penyelamatan yang lain.
Termasuk instansi terkait.
Jadi saat ini selain kita melakukan.
Upaya untuk membuka.
Besi-besi yang menjepit.
Dari korban. Saat ini juga kami
Melakukan strategi untuk.
Sekitar bus, baik itu yang
Di sungai dengan radius 500 meter.
Maupun juga dari jurang.
Jadi kami melihat apakah ada korban atau tidak.
Yang terjatuh ataupun juga.
Menyelamatkan diri. Baik.
Lalu Bapak, apakah sudah diketahui kondisi
Korban yang selamat.
Dalam kecelakaan ini dan apakah sudah
Bisa dimintai keterangan?
Jadi saya katakan di sini.
Kembali bahwasanya korban.
Saat ini sedang di masa perawatan.
Jadi itu sementara.
Rata-rata kalau yang
Ada beberapa saya tanyakan tadi awal-awal.
Saya waktu menyelamatkan mereka.
Mereka rata-rata tertidur, Mbak.
Masih tidur semuanya.
Jadi tertidur semua. Jadi bukan.
Kondisi semuanya melek tapi tertidur.
Pak Doli, apakah sudah ada
Dari para korban ini yang datang.
Ke lokasi dan mungkin memberikan.
Keterangan ataupun mencari.
Anggota keluarganya yang luka-luka ataupun.
Meninggal dunia, Pak? Baik, dari laporan.
Laporan yang saya sampaikan di sini dari
Pandangan mata langsung di sini sudah banyak.
Korban didatangi dari keluarga-keluarganya.
Baik yang korban yang meninggal.
Dunia maupun juga yang dalam perawatan.
Jadi sudah banyak, Mbak, yang sudah datang.
Bapak, terima kasih atas
Waktunya bersama kami di